Setelah membludaknya jumlah penumpang Commuter Line pada Senin 13 April.
Suasana di Stasiun Bogor, Jawa Barat terpantau lengang pada Selasa pagi.
Para penumpang tampak leluasa masuk stasiun tanpa harus berdesakan.
Hal ini terjadi karena PT KCI mengembalikan jadwal pemberangkatan pagi.
Yang sempat dipangkas sebagai dampak dari penerapan PSBB.
Untuk mencegah hal tersebut terulang,
Petugas keamanan mendapat bantuan dari TNI dan Polri.
Sementara itu, para pelanggan KRL mengaku keberatan.
Jika layanan kereta ditutup selama PSBB.
Selain tidak mendapat libur kerja,
Mereka juga menyebut terbebani biaya lebih.
Jika menggunakan moda transportasi lain untuk menuju Jakarta.